Drama perburuan Djoko Tjandra masih terus dilakukan hingga kini. Jaksa Agung Burhanuddin.
Mengaku kejaksaan sudah mendeteksi keberadaan Joko Chandra, tetapi informasinya masih dirahasiakan.
Namun ia mengatakan tidak mengetahui soal surat jalan yang digunakan Joko Chandra selama
Bepergian di dalam negeri. Sekarang warga negara mana si Joko Chandra juga kita nggak.
Tahu, nyatanya KTP-nya lagi malah lagi diperiksa juga. Kemudian, ya sudah, tapi kan rahasia. Ya, kami Soal surat jalan, Pak. Pak, surat jalan, Pak. Itu bagaimana, Pak?
Malah nggak tahu saya surat jalan itu. Oh, tidak tahu, Pak? Tidak tahu surat jalan itu. Sebelumnya, masyarakat anti korupsi.
Indonesia mendatangi Komisi 3 DPR untuk menyerahkan dokumen surat jalan Joko Chandra. Surat jalan yang
Dikeluarkan salah satu institusi tersebut memberi izin Joko Chandra melakukan perjalanan ke Pontianak.
Kalimantan Barat pada 19 Juni 2020 untuk keperluan konsultasi dan koordinasi. Menyikapi
Hal itu, Komisi 3 DPR berencana kembali memanggil pemerintah meski akan memasuki masa reses karena
Kasus ini berkategori urgent atau darurat. Sementara itu, Menteri Hukum dan HAM Yasonna.
Laoly menyangkal tudingan pihaknya terlibat dalam pembuatan surat jalan Djoko Tjandra. Siapa?
Punya Joko Chandra, saya nggak ada urusan dengan surat jalan itu kok. Dari siapa? Kita kan nggak punya.
Saya kan urusan imigrasi, bukan urusan surat jalan. Yasonna juga menyebut ada kemungkinan Djoko Tjandra
Melewati jalan tikus untuk masuk ke tanah air. Sebab Ditjen Imigrasi Kemenkumham tidak mencatat.
Kedatangan Joko Chandra lewat bandara ataupun pelabuhan resmi. Joko Chandra adalah buron kasus.
Pengalihan hak tagih Bank Bali sejak 2009. Kemudian diketahui ia memiliki kewarganegaraan Papua.
Nugini sejak 2012. Tim Liputan CNN Indonesia.